Stadion Surajaya, kebanggaan Persela Lamongan yang tengah direnovasi, terbakar.
Meski hanya membakar salah satu tribun stadion, namun kejadian ini sempat membuat warga dan tim pemadam panik.
Beruntung api berhasil dipadamkan 1 jam kemudian.
Inilah detik-detik video amatir yang menunjukkan kobaran api yang cukup besar yang melahap tribun sebelah selatan dan barat.
Stadion Surajaya Lamongan, Jawa Timur yang sedang dalam proses renovasi Jumat pagi.
Api terus membesar membakar ratusan bambu penyangga lorong tribun stadion yang sedang dibangun.
Bahkan api juga membakar tumpukan kayu bambu bekas proyek yang berada di luar stadion.
Menurut sejumlah saksi, kebakaran tersebut terjadi sekitar pukul 5 pagi, hingga kini belum diketahui pasti penyebab kebakaran tersebut.
Petugas pemadam kebakaran akhirnya berhasil memadamkan api 1 jam kemudian setelah mengerahkan 2 unit mobil pemadam kebakaran.
Sementara kan belum bisa diketahui.
Jadi kita di sini PMK sudah menyala gitu kan. Jadi penyebabnya belum.

penyebabnya belum tahu

di luar tribun pak
di luar tribun

hanya kayu kayu bahan damun yang jajang

jadi minggu minggu adalah saat tentang
Hanya kayu-kayu bahan bangunan saja. Seperti bambu.